Namun kafilah dagangannya.
Dihadang oleh beberapa perampok.
Dan kakakku Merah Intan.
Dia juga ditawan oleh beberapa perampok itu.
Dan kakakku tak pernah kembali sampai sekarang.
Hubunganku sangat begitu dekat dengan kakakku Merah Intan.
Sikapnya persis sepertimu.
Semoga kau dan kakakmu segera kembali bertemu.
Kau boleh menganggapku kakak kalau kau mau.
Benarkah yang kau katakan?
Aku tidak mencurinya.
Aku tidak mencuri.
Segera kamu panggil Nyiwari.
Romo, ada apa denganmu?
Kenapa naga merah itu menyerangmu dan sekarang masuk ke dalam tubuhmu?
Putriku, naga itu adalah wujud tenaga dalam Romo.
Tenaga dalam jurus naga puspa.
Jadi selama ini Romo menguasai jurus itu.
Kenapa Romo tidak pernah memberitahuku, Romo?
Maafkan Romo, putriku.
Romo memang sengaja tidak memberitahu kamu.
Karena di luar sana banyak pendekar yang jahat.
Yang ingin mengincar jurus itu.
Romo tidak ingin kamu celakakan lagi.
Jadi selama ini jurus-jurus yang Romo ajarkan kepadaku itu.
Jurus itu adalah jurus naga puspa juga.
Tetapi Romo sengaja membuatnya terbalik.
Sehingga tidak ada yang mengenalnya.
Sebagai jurus Naga Puspa.
Kalau naga itu adalah tenaga dalam Romo, kenapa Romo tidak bisa mengendalikannya?
Benar sekali, putriku.
Jurus Naga Puspa tingkat ketiga.
Tanpa pusaka, jurus itu akan melukai pemiliknya sendiri.
Dan inilah yang terjadi pada Romo barusan.
Siapa yang melukaimu?
Aku tidak tahu siapa orangnya.
Menyerangku ketika aku sedang menyerang maling. Naga Puspa tingkat kedua. Jurus Naga Puspa tingkat kedua.
Berarti orang tadi.
Dia bukanlah orang sembarangan, Romo.
Sakauni. Alhamdulillahirobbilalamin. Terima kasih karena kau sudah menolongku.
Sikapmu sangat dingin dan ketus. Namun ternyata kau sangat begitu baik dan perhatian kepada
Semua orang sama seperti kakakku. Kakakmu? Ya. Aku memiliki seorang kakak. Namun dia hilang di
Tanah Jawa 5 tahun yang lalu. Siapa kakakmu itu? Dan bagaimana ceritanya? Namanya adalah Merai.
Intan usianya masih terlampau muda.
Pada saat ikut dengan pamanku untuk pergi ke tanah Jawa.
Namun kafilah dagangannya dihadang oleh beberapa perampok dan kakakku Merah Intan. Dia juga ditawan.
Oleh beberapa perampok itu dan kakakku tak pernah kembali sampai sekarang. Hubunganku.
Sangat begitu dekat dengan kakakku Merah Intan. Sikapnya persis sepertimu.
Segera kembali bertemu.
Kau boleh menganggapku kakak kalau kau mau. Benarkah yang kau katakan?
Ya, aku tidak keberatan. Terima kasih atas semua kebaikanmu.
Sakauni. Mulai sekarang, aku akan memanggilmu dengan sebutan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuan, kami berhasil mendapatkan makanan.
Masya Allah.
Bagaimana keadaanmu, putriku? Aku sudah merasa sangat jauh lebih baik.
Romo, tubuhku sudah tidak terasa sakit lagi. Terima kasih. Sekarang ceritakan pada Romo.
Bagaimana hingga kamu terkena jurus Naga Puspa?
Aku.
Kalau aku ceritakan kepada Romo yang sebenarnya, pasti Romo akan memarahiku dan akan melarangku keluar dari pondok seperti dulu. Sebaiknya aku mengarang saja.
Aku tidak tahu siapa dia, Romo. Pendekar itu jahat sekali, Romo. Dia tiba-tiba saja menyerangku. Apakah kamu tidak melawan dengan jurus yang Roma ajarkan?
Sebelum aku mengeluarkan jurusku, dia sudah terlanjur menyerangku, Romo.
Aku penasaran sekali. Hanya segelintir orang yang punya ilmu jurus Naga Puspa. Mungkin dia muridnya Ranubaya atau di Hanggareksa.
Tapi aneh, orang itu dengan terang-terangan melakukan dengan jurus naga puspa. Apakah Ranubaya dan Anggareksa?
Tidak memberitahu kepada mereka? Atau jangan-jangan kitab Naga Puspa jatuh ke tangan pendekar jahat.
Siapa itu? Malam-malam begini ada yang datang.
Biar aku melihatnya, Romo.
Baik, putriku, silakan.
Dia datang ke sini.